Menjelang puncak arus balik, pengendara diminta mewaspadai jalan ambles di ruas tol Cipali. Titik ambles ada di kilometer 100.
Mengantisipasi kemacetan, polisi lalu lintas telah memasang pembatas jalan untuk mencegah kendaraan saling mendahului.
Saling menyusul ini berpotensi menyebabkan kemacetan.
Pembatas jalan dipasang mulai dari kilometer 104 400 sepanjang 1 km.
Jadi untuk terkait dengan amblesnya ruas tol Cipali di kilometer 103, jadi terjadi pada saat sebelum pelaksanaan bulan puasa.
Dan waktu itu sudah dibetulkan, ya, memakai pagar beton di pondasi bawah.
Namun 4 hari kemudian turun hujan lagi sehingga pagar beton tersebut.
Tidak mampu menahan turunnya atau penggeseran tanah.